Mas ya, kalau saya mohon banget Mas Erwin mau batalin pernikahan Mas Erwin sama Ayah.
Karena setahu saya, Ayah juga nggak cinta sama Mas Erwin kok.
Saya juga udah pernah ngomong kok.
Walaupun ayah nggak cinta sama saya, Mas.
Tapi saya nggak bisa ngelihat Ayah nikah sama orang yang nggak dia cintai, Mas.
Kasian dong, Mas, Ayah.
Tetap aja gue gak bisa.
Gue nggak ada ngeliatnya sisi buruk kalau ayah menikah dengan gue.
Hidupnya ayah akan berubah.
Jauh lebih baik daripada sebelumnya.
Ya setidaknya dia tidak akan direndahkan lagi seumur hidup.
Dan satu hal lagi kalau bicara soal cinta.
Ya kita tahu kan, sama-sama tahu kan.
Orang yang dicintai Cahaya akan menikah dengan adik gue.
Ya daripada dia nggak menikah seumur hidup, ya mendingan sama gue.
Ya kalau dipikir-pikir lagi.
Aku dan ayah itu sama.
Karena kita sama-sama tidak akan pernah merasakan cinta.
Karena orang yang kita cintai.
Udah nggak ada.
Yalah, Sat.
Gue liat lo orangnya baik.
Tapi mungkin karena gue belum kenal lo aja lebih jauh.
Kalau lu emang benar-benar cinta sama Ayah, lu mau serius sama dia, lu bisa ngebahagiain dia, lu bisa menjaga dia seumur hidup.
Gue mau batalin pernikahan gue.
Tapi kalau lu bisa buktiin itu semua.
Pulang ya. Ya. Udah dong.
Dong, Kak, jangan.
Sedih dong. Cuman khawatir nanti.
Suaminya pasti bakal nyari.
Aja deh. Nanti begitu Mama.
Kita
Mama, supaya Mama nggak mau balik lagi ke suaminya itu.
Udah coba ngerayu-ngerayu dia mulu.
Pasti ada jalan keluar yang lain lah, Kak.
Cuman ya kita harus sabar.
Dan kita harus bersatu terus.
Pasti kamu bisa nyelesain masalahnya.
Kayak aku harus pulang, nanti mama nyariin aku marah-marah lagi.
Masuk rumah, jangan dipikirin terus ya.
Juga mau mandi dulu.
Mikirin apa sih, Papa?
Nggak ada apa-apa.
Papa itu kenapa ya?
Belakangan Talita perhatiin.
Papa tuh mukanya sedih terus.
Terus papa marah-marah.
Ada apa sih, Papa?
Nggak ada apa-apa saya, nggak ada apa-apa.
Papa jangan bohong deh.
Kayak Talita nggak bisa baca apa-apa aja gitu.
Papa ada apa?
Ada apa sih?
Papa terjerat hutang, sayang.
Tapi kamu nggak usah khawatir.
Papa sedang berusaha untuk mengatasi semua ini.
Ada telepon bank.
Kredit Papa cair.
Papa juga sengaja nggak cerita sama orang rumah karena takut.
Takut mereka semua panik.
Semua Papa akan beresin.
Kamu percayakan sama Papa?
Udah, pokoknya besok.
Hari ini Papa banyak urusan.
Aduh, papa ini.
Belakangan ini Talita perhatiin papaku jadi berubah.
Ternyata ada masalah itu.
Papa kenapa nggak cerita sih sama aku?
Kenapa gak cerita sama kita semua?
Ini semua tanggung jawab Papa.
Nggak ada kaitannya sama kalian ya.
Apa gimana sih? Kita itu kan satu keluarga.
Satu keluarga tuh berarti kan harus bersatu.
Kalau ada masalah kita tanggung bersama.
Nggak bisa dong Papa nanggung semua masalah sendirian.
Ini masalah cuma sementara.
Papa akan mengatasinya.
Percaya sama Papa.
Kalian semua tetap akan hidup enak.
Papa akan melindungi kalian.
Percaya sama Papa.
Talita pasti percaya sama papa.
Pasti papa bisa lah ngatasin masalah.
Sekarang rasanya Papa sudah sedikit lega.
Karena kamu sudah tahu semuanya.
Jangan sampai ada yang tahu mengenai hal ini.
Sama papa, aku nggak cerita sama siapa-siapa ya.
Kasih tahu aku dong.
Kok bisa jadi kayak gini?
Ya, ini berawal dari tender.
Beberapa kali Papa selalu kalah tender.
Dan itu nilainya sangat besar sekali.
Ada perusahaan baru yang
Ya sekarang ini dia lagi booming.
Dan Papa selalu kalah sama perusahaan itu.
Memang sih kalau.
Kalau Papa menang tender itu.
Bapak akan sangat untung sekali.
Dan besar sekali.
Tapi kalau kejadian seperti ini.
Ya itu juga akan.
Papa terlalu percaya diri.
Perusahaan papa itu kan perusahaan besar.
Masa bisa kalah sama perusahaan baru?
Aku harus datangin perusahaan itu.
Aku harus ketemu sama pemiliknya.
Tagihan sewa gedung.
Ya.
Lagi di telepon.
Iya, nanti saya sampaikan.
Mau ketemu Bapak.
Mbak Rika pasti tahu kan?
Alamat perusahaan yang udah ngalahin tender perusahaan papa.
Aku tuh udah tahu semuanya.
Papa udah cerita sama aku.
jadi sekarang kasih ke aku deh alamatnya mana
Baik, tunggu sebentar ya, Mbak.
Aku samperin ah.
Nah, nah.
Saya sudah cegah, tapi dia maksa.
Bentar ya, Pak.
Ternyata bener ya.
Kamu orangnya yang udah ngancurin perusahaan papa aku ternyata ya.
Siapa yang ngancurin?
Usah berlagak bego deh kamu.
Kamu baru menang tender kan?
Dan itu yang kamu kalahin adalah perusahaan papa aku.
Semuanya fair kok.
Nggak ada kecurangan sama sekali dalam tender itu, Ta.
Kamu kira aku percaya kamu ngomong fair?
Ya, tapi kenyataannya emang fair.
Terserah deh kamu nggak percaya.
Dengar ya, aku nggak pernah maksa ayah kamu untuk naruh semua uangnya di situ.
Itu semua kemauan dia sendiri.
Sini buktinya kalau emang itu fair.
Aku cuma ikutan tender itu dan aku menang, Ta.
Dan yang paling penting.
Sebelum aku menang, aku sama sekali nggak tahu.
kalau saingannya itu adalah perusahaan ayah kamu
Emang pinter ngomong lo.
Lo pikir sekarang gue jadi suka sama lo?
Salah. Gue makin gak suka.
Aku ini orang yang sakit jiwa.
Di mata kamu.
Kamu sadar nggak?
Sekarang kamu tuh.
Ada di ruangan orang sakit jiwa.
Kamu apa sih?
kamu apa sih
Apa sih?
Teriak kayak gimana nggak bakal.
Aku nggak tahan.
Aku emang suka banget sama kamu.
Kamu tahu kan itu?
Aku tergila-gila sama kamu, Tak.
Makanya aku nggak mungkin ngerebut kamu.
Dengan cara yang gak wajar.
Harus dengan cara yang wajar.
Kamu boleh ngeremehin aku sekarang.
Aku terima, Ta.
Suatu hari nanti.
Kamu pasti akan nyerahin diri kamu ke aku.
aku mau pergi
I love you.
kamu mau pergi
Jiwa.